Semakin kuat. Aku harus lebih hati-hati.
Berdebah, kenapa seranganku tidak ada yang mengenainya?
Dia ternyata bukan lawan yang mudah.
Kalau begitu aku harus serius.
Jangan, jangan bunuh Raden.
Biarkan saja saya yang pertama.
Seorang pemimpin memang harus terdepan melindungi rakyatnya.
Apa kata-kata terakhirmu?
Jangan pernah menyerah.
Bukanlah akhir dari perjuangan kalian.
Teguhkan hati kalian.
Kuatkan tekad dan semangat perlawanan kalian.
Yang Maha Kuasa.
Pasti akan mengirimkan pasukan yang kuat.
Kepemimpinan.
Orang-orang kuat.

Algojo, lakukan sekarang.
Waktumu sudah habis.
Aku harus menyelamatkan.
tapi bagaimana caranya

tapi bagaimana caranya

Aku mempunyai ide.
Aku harus menyelamatkan Pangeran Jagur Dipa.
Aku harus bertindak cepat dengan tepat.
Aku harus mencari tempat yang tersembunyi.
Untuk mengintai keadaan.
Bersiaplah, kau akan mati. Jika kau takut, pejamkan saja matamu.
Cih, pantang bagiku untuk takut kematian. Lakukanlah. Aku tidak akan pernah tunduk.
Ini adalah contoh bagi kalian jika kalian menentangku.
Aku akan menghabisi semua nyawa kalian. Camkan itu.
Algojo, laksanakan. Sepertinya inilah saatnya aku harus bersiap-siap.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bantulah Unang. Semoga batu ini tepat mengenai algojo itu.
Putraku, tempat macam apa ini? Banyak sekali tumpukan mayat di sini. Putraku, sebaiknya kita
Pergi saja. Ibunda khawatir terjadi apa-apa terhadap kita. Sudahlah, Ibunda. Jangan khawatir.
Tenang saja, Ibunda. Kalau kau ingin pergi, silahkan pergi dari sini. Tapi
Aku akan pastikan nasibmu sama seperti mereka.
Tidak. Nyai Dewi, aku mohon, lepaskan aku.
Semua itu adalah tergantung pilihan. Kalau kau ingin bekerja sama.
Denganku. Aku tidak akan melakukan.
Kerjasama? Apa maksudmu?
Kau harus menyerahkan Siliwangi kepadaku.
Dengan begitu, aku sangat yakin kalau kalian bersungguh-sungguh.
Taat kepadaku.

oke sampai lengths sini
Sekarang jawab pertanyaanku.
Kenapa kau menyerangku?
Apa kau ingin membunuh?
Itu adalah salah satu caraku untuk melatihmu.
Yang kau harus tanamkan itu adalah sifat pantang menyerah.
Meskipun dalam keadaan terluka.
Kau harus tetap bertahan.
Karena prinsipmu adalah.
Atau musuhmu yang mati.
Kau sudah memahami prinsip itu?
Kalau kau mempunyai sifat mudah menyerah.
Jangan pernah berharap.
Kau bisa membalaskan semua dendamu dengan musuh-musuhmu.
Maafkan atas kebodohanku.
Sekarang aku memahaminya.
Bagus kalau kau sudah paham.
Sekarang aku akan mengajarimu ajian Banyu Maruta dan Hawa Geni.
Tapi sebelum itu,
Kau harus memulihkan terlebih dahulu kekuatanmu itu.
Nyai, untuk apa tempayan sebesar ini? Ini untuk diri. Untuk diriku? Maksudmu?
Kamu pasti kuat.
Sebenarnya apa yang ingin dia lakukan?
Dia masih.
Di sinilah penentuan.
Kalau dia mampu bertahan.
Maka kekuatan akan kembali.
Tapi kalau tidak.
Kau masih kuat, Raden.
Atau kau akan kumasukkan ke dalam juga.
Sudah kuduga, kau pasti akan membantu rakyat Batu Jajar.
Ya, aku akan selalu ikut campur dalam masalah seperti ini.
Sudah menjadi tugasku untuk membela orang yang lemah.
Dan menghentikan orang-orang serakah seperti kalian.
Kau pasti akan menyesal sudah membuat perkara denganku.
Apa yang harus aku sesali?
Justru aku akan menyesal jika hanya berdiam diri dalam masalah seperti ini.

Kekuatan orang ini semakin kuat.
Aku harus lebih hati-hati.
Berdebah, kenapa seranganku tidak ada yang mengenainya?
Dia ternyata bukan lawan yang mudah.
Kalau begitu, aku harus serius.
Aku
Aku
Kenapa jadi aku yang terdesak begini?
Dia bukan orang sembarangan.
Aku akan memancingnya untuk bertarung di udara.
Kau mau lari?
Aku tidak akan melepaskanmu. Di sini teh pada kamarana ya. Sepi pisan kan.
Sepertinya kampung ini tidak berpenduduk.
Ada apa dengan kampung ini?
Sebenarnya apa yang sedang terjadi pada